Saya Tiffany Raitama pamit. Selamat malam and always keep connected with us. Thank you ya teman-teman semuanya. Thank you teman-teman campers. Tahun 2022 telah sampai penghujung. Banyak peristiwa terjadi sepanjang tahun ini, mulai dari seremoni hingga tragedi.
Kami mencoba untuk merangkum sejumlah peristiwa yang terjadi sepanjang 2022 khusus untuk Anda.
Sebanyak 10 rudal Rusia menghantam kota di Chuhuiv pada Senin waktu setempat.
Pencarian dilakukan untuk mencari sukarelawan yang terjebak di ruang
Bawah tanah dari salah satu bangunan.
Ya, konflik antara Ukraina dan Rusia menjadi sorotan yang besar di dunia sepanjang tahun 2000.
Serangan Rusia terhadap Ukraina pada 24 Februari 2022 menyasar ledakan di sejumlah kota.
Di antaranya Kharkiv, Odessa, hingga Kiev.
Tak terhitung ada berapa ribu warga yang tewas dan juga terluka akibat perang tersebut.
Bahkan beberapa pihak mengatakan bahwa perang ini menjadi yang terbesar.
Di Eropa sejak 1945. Invasi Rusia tersebut berdampak pada krisis kemanusiaan.
Ada ribuan warga Ukraina yang melarikan diri.
Rusia dan Ukraina sempat mengadakan perundingan pertama di perbatasan Belarusia.
Namun berakhir tanpa ada kesepakatan.
Bahkan Rusia tak menghentikan serangan.
Eskalasi serangan Rusia kian meningkat.
Majelis Umum PBB menyetujui resolusi tak mengikat.
Yang mengutuk invasi Rusia terhadap Ukraina.
Sekutu Barat merespons invasi dengan menjatuhkan sanksi terhadap Rusia.
Namun dampak dari ketegangan kedua negara tersebut
Harga makanan dan juga harga bahan bakar melonjak di sejumlah negara.
Gempa dengan magnitudo 5,6 terjadi di kedalaman 10 km barat daya Kabupaten Cianjur pada Senin siang.
Hingga pukul 5 sore, Pemkab Cianjur mencatat sebanyak 46 orang meninggal dunia.
Dalam musibah ini.
Gempa magnitudo 5,6 yang mengguncang Cianjur pada 21 November juga menjadi sorotan di lini masa.
Guncangan yang disebabkan gempa bahkan terasa cukup kuat hingga Jakarta.
Kedalaman gempa yang dangkal hingga lokasi permukiman yang berada pada tanah lunak.
Ini menjadi faktor kerusakan parah pada bangunan sekitar.
Pemkab Cianjur mencatat jumlah korban meninggal dunia akibat gempa mencapai 600 orang.
Bahkan puluhan ribu jiwa harus mengungsi.
Gempa Cianjur yang terjadi pada tahun 2022 ini merupakan siklus yang berulang.
Terjadi setiap 20 tahun yang pernah juga terjadi pada tahun 1982 dan tahun 2000.
2 minggu berselang, bencana akibat gempa erupsi Gunung Semeru terjadi.
Tepatnya pada tanggal 4 Desember.
Masa tanggap darurat ditetapkan selama 14 hari.
Erupsi kali ini terjadi tepat setahun setelah erupsi di tanggal yang sama pada tahun 2021 lalu.
Namun dampak dari
Erupsi kali ini tidak seluas sebelumnya.
Ya, perhatian dunia juga tertuju pada Bali.
Usai sejumlah pemimpin negara berkumpul untuk menghadiri KTT G20 pada 15 sampai dengan 16 November.
Bahkan Pak Abbas juga hadir ya.
Pak Bas, yang penting kerjanya karena komitmennya ditunggu oleh dunia loh, Pak.
dan g dua puluh ini mencapai lima belas hari
Menghasilkan sejumlah kebijakan ekonomi.
Antara lain ada Pandemic Fund yang berhasil mengumpulkan dana 1,5 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau setara dengan 23,45 miliar rupiah.
Dan dana pandemi yang berasal dari negara anggota G20 dan juga para filantropis ini.
Merupakan komitmen untuk mengantisipasi masalah kesehatan ke depannya.
Kesuksesan penyelenggaraan G20 juga ditandai dengan keberhasilan mengesahkan G20 Leaders Declaration.
Merupakan deklarasi pertama yang dapat diwujudkan sejak Februari.
Noda hitam dalam sejarah olahraga Indonesia tercipta.
Oktober 2022 di Stadion Kanjuruhan, Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Sedikitnya 135 orang meregang nyawa.
Tepat setelah wasit meniup peluit panjang pertandingan Liga 1 antara tuan rumah Arema Malang versus Persebaya Surabaya.
Kekalahan tuan rumah membuat sejumlah supporter masuk ke area lapangan dengan klaim ingin memberikan dukungan kepada skuad Singo Edan.
Tindakan supporter direspon polisi dengan menembakkan gas air mata berdalih untuk mengendalikan situasi.
Dan keputusan ini berbuah panjang.
Data kematian supporter maupun anggota polisi yang menjadi korban makin bertambah dari Minggu dini hari hingga beberapa pekan setelahnya.
Selain korban jiwa dan luka-luka, kompetisi Liga 1 yang menjadi mata pencaharian banyak orang harus dihentikan sementara.
Hingga berita ini diturunkan, berkas perkara 5 tersangka sudah lengkap alias P21.
Sementara ada satu berkas tersangka yang belum lengkap, yakni adalah mantan Direktur Liga Indonesia Baru, Ahmad Hadian Lukita.
Kejadian tragis ini sempat membuat lupa para penggemar sepak bola.
Bahwa ada capaian besar.
Timnas sepak bola Indonesia yang berhasil lolos ke Piala Asia sebagai runner-up terbaik.
Setelah mengalahkan Nepal 7 gol tanpa balas pada 15 Juni 2000.
Ini adalah prestasi yang patut diapresiasi karena Indonesia lolos melalui perjuangan panjang berbeda dengan keikutsertaan Indonesia.
Di ajang ini pada tahun 2007 silam karena faktor tuan rumah.
Tapi jangan terlalu cepat puas.
Indonesia berada dalam pot 4.
Berpotensi bertemu tim-tim kuat seperti Jepang, Korea Selatan, dan Iran.
Dan negara-negara ini adalah barometer sepak bola modern di benua Asia.
Lolosnya langkah timnas senior diikuti timnas U19.
Yang lolos ke putaran final juga mengalahkan musuh bebuyutan Vietnam dalam persaingan di grup
Di berbagai benua juga terjadi pada kompetisi akbar sepak bola dunia World Cup 2022 Qatar.
Hampir 32 tim yang berlaga menunjukkan kualitas yang sangat menghibur.
Tim-tim Asia kecuali tuan rumah Qatar dan Iran lolos ke babak 16 besar.
Ini bukan sebuah kejutan melihat kualitas bermain tim-tim Asia membuat Piala Dunia kali ini makin kompetitif.
Namun tetap saja semua tim Asia mental melawan tim-tim Eropa dan Amerika Selatan yang memang negara sepak bola.
Tapi pada babak semifinal tim Afrika berhasil meraih sejarah.
Yakni adalah Maroko yang berhasil menembus empat besar meski kalah dari tim ayam jantan Perancis.
Sementara runner-up Piala Dunia edisi sebelumnya, Kroasia bernasib sama dengan Maroko.
Ujung-ujungnya di partai final terjadi duel raksasa sepak bola yang dimenangkan oleh Argentina.
Kemenangan ini adalah kemenangan manis untuk Lionel Messi dan kawan-kawan selama 36 tahun terakhir.
Hai, dari dunia hiburan tahun 2022 nampaknya jadi angin segar untuk para pekerja di industri kreatif tanah air.
2 tahun proses produksi film dibatasi, kini geliatnya kembali menunjukkan taji.
Tahun ini sejumlah film berhasil memancing penonton untuk ke bioskop.
Mengutip data dari filmindonesia.or.id yang bersumber dari sejumlah perusahaan bioskop besar di tanah air.
Tahun ini ada 10 film terlaris yang didominasi dengan film berbau mistis.
Kita breakdown lima besarnya.
Di posisi kelima ada film horor karya sutradara Kimo Stamboel berjudul Ivana yang berhasil meraup 2,7 juta penonton di bioskop. Semenjak lo sama hal-hal yang orang biasa nggak bisa lihat.
Next, di posisi keempat ada film Ngeri-Ngeri Sedap.
Film dengan budaya Indonesia yang begitu kental dengan genre drama komedi ini berhasil meraup 2,8 juta penonton di bioskop.
Kita bergeser ke posisi ketiga.
Ada film yang bikin kita nangis, menguras air mata.
Film remake asal Korea Selatan. Judul.
Miracle in Cell Number 7 berhasil meraih posisi ketiga.
Sementara runner-up film terlaris Indonesia tahun ini ada Pengabdi Setan 2, Communion.
Emang nih ya, Bang Joko nih nggak pernah gagal kalau bikin film.
Bahkan berhasil menyedot 6,3 juta penonton ke bioskop.
Film KKN di Desa Penari bahkan berhasil masuk dalam jajaran trending.
Topik yang paling banyak dicari tahun ini di situs Google.
Dan memang ini berbeda dengan film-film lainnya ya.
Film KKN di Desa Penari ini merupakan user generated content. Tidak.
Begitu viral di Twitter karena dibuat oleh warganet.
Kemudian banyak diperbincangkan oleh warganet di lini masa.
Saking suksesnya bahkan MD Pictures akan membuat versi extended untuk film KKN di Desa Penari.
Yang berhasil menyedot 9,2 juta penonton ke bioskop.
Dan ini menjadi rekor baru dalam sejarah perfilman Indonesia.
Kamu adalah titisan Dewi Asih selanjutnya.
Ya, walaupun genre horor kayaknya mendominasi.
Tapi perfilman Indonesia semakin banyak variasi.
Bahkan ada film superhero.
Perempuan pertama Sri Asih yang berhasil mencuri perhatian di akhir tahun ini.
Para sineas perfilman Indonesia nampaknya pelan-pelan mulai beradaptasi dengan pandemi ya.
Dan tren ini terlihat seiring ada peningkatan dari jumlah penonton ke bioskop.
Dan penjualan tiket di bioskop tahun ini.
Dari film, kita ke musik.
Sebentar, saya mau tiket war dulu.
Jumlah konser dan festival musik mulai ramai lagi nih.
Seiring dengan pelonggaran pandemi yang diberlakukan oleh pemerintah.
Gak cuma musisi dalam negeri, musisi mancanegara juga mulai menggelar konsernya di tanah air dalam 6 bulan terakhir.
Sebut saja beberapa nama.
Tapi kalau ngomongin soal festival musik kayaknya memang makin menjamur ya di tahun ini.
Ini menunjukkan bahwa ada kerinduan akan hiburan.
Tapi karena over capacity, ada loh festival musik yang harus diberhentikan oleh polisi.
Tapi sejumlah festival musik berhasil diselenggarakan setelah sebelumnya digelar secara virtual.
Sebut saja beberapa di antaranya.
Ada Java Jazz yang digelar pada bulan Mei 2020.
Kemudian We The Fest dan Pestapora di bulan September.
Kebangkitan konser dan festival musik memang merupakan euforia pasca pandemi ya.
Tetapi harus ada langkah-langkah yang dilakukan, yang diambil untuk mempertahankan popularitas giat musik.
Supaya tahun depan bisa diselenggarakan dengan lebih aman dan menyenangkan.
Pasca pandemi, Indonesia terus menata diri di berbagai lini.
Tapi kerjasama masyarakat Indonesia juga harus dibarengi.
Gak usah deh pakai nyinyir sana sini.
Mimpi besar jutaan pencinta olahraga harus terjaga.
Pembenahan liga sepak bola adalah harga mati jika kita tidak ingin hidup hanya dalam buayan mimpi tanpa henti.
Nah, ini 2022 sudah kita lewati. Banyak hal yang dapat dijadikan pembelajaran berarti.
Kini saatnya kita bersama.
Buka era.
Baru dengan optimisme langkah maju.